Kaisar Jepang Naruhito akan melakukan kunjungan ke Candi Borobudur yang berada di Kabupaten Magelang, Jawa Tengah.
Kunjungan ini dijadwalkan pada Kamis.
Selama kunjungan kenegaraan Kaisar Jepang ke candi peninggalan dinasti Sailendra ini,
Pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur akan menutup sementara Candi Borobudur bagi wisatawan.
Yaitu mulai pukul 6 pagi dan akan dibuka kembali pada pukul.
10. Bahwa pada saat adanya kunjungan tamu kenegaraan ini, kunjungan wisatawan ke Candi Borobudur akan ditutup dari pagi 06.00 sampai dengan pukul 10.
Nah, ini kunjungan wisatawan secara reguler akan selama jam tersebut akan kita tutup untuk sementara, kemudian akan kita buka kembali pada pukul 10.00.
Segala persiapan telah dilakukan oleh pihak pengelola Taman Wisata Candi Borobudur.
Dari mulai koordinasi dengan kedutaan Jepang yang berada di Indonesia.
Hingga pengamanan VVIP dan alur kedatangan aparat bersama TNI dan Polri.